Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Abraham Lunggana angkat bicara.
Abraham meminta Komisi Pemberantasan Korupsi mampu bertindak tegas dalam dugaan korupsi Rumah Sakit Sumber Waras.
Yang menyeret nama Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Abraham Lunggana yang biasa disapa Haji Lulung menilai Basuki Cahayapurnama atau Ahok telah melakukan penyelewengan dana.
Lulung mengatakan bahwa sejumlah prosedur yang dilakukan Ahok dalam membeli lahan di sekitar Rumah Sakit Sumber Waras.
Untuk pusat kesehatan dan juga kanker menyalahi aturan.
Bagi Lulung, penyelesaian kasus korupsi ini bentuk salah satu tanggung jawab pemerintah terhadap para wajib pajak ibu kota.
Saya mengharap penegakan hukum di Republik ini harus ditegakkan.
Dengan demikian, rakyat sebagai pembayar wajib pajak menjadi puas.
Kalau saya jadi KPK-nya, Ahok nggak pulang.
Kalau saya langsung saya pakein baju.